Kalian bener juga ya.
Tampang kalian boleh bengal.
Lumayan pinter juga.
Reputasi gue hancur.
Pertandingan ini nggak boleh dibatalkan.
Jangan ngomong aja, idenya apa nih sekarang?
Bagaimana kalau kita mencarikan.
Kamu lebih gampang nguasain harta warisannya B dan semua kekayaannya B bisa kamu take over. Ya, kamu ambil alih tuh perusahaannya, nanti mama ajarin.
Kamu sedikit demi sedikit ngambil alih perusahaan ya. Jadi semuanya itu bisa ke kamu. Berapa lama dia nggak kerja? Kalau kata dokter sih.
Dia harus banyak banyak istirahat.
Gak boleh ngelakuin.
Atau beraktivitas yang berlebihan.
Dan berat sih.
Mungkin lumayan lama lah ya, Ma.
Jadi dengan demikian.
Kamu bisa nguasain perusahaannya Be.
Mulai dari sekarang.
Waalaikumsalam anak ganteng.
Kok mama belum tidur?
Tau gak, Boy?
Mama mau cerita nih sama kamu.
Wah, sampai kaget mama.
Pertama nontonnya deg degan.
Takut kan Reva kalah kan?
Reva hebat juga ya.
Emang kalian berdua itu cocok.
Ternyata mama masih perhatian ya sama Reva.
Mama gak cuma perhatian sama Reva.
Mama tuh udah sayang sama Reva.
Tapi kan masalahnya bukan di Reva.
Masalahnya tuh di Adriana.
Mama soalnya yakin banget Adriana pasti akan merusak hubungan kalian berdua.
Sekarang sih Reva lagi nginep di rumahnya Adriana.
Soalnya papinya Reva kemarin kena serangan jantung, Ma.
Pak B itu kena serangan jantung.
Iya, kena serangan jantung. Jadi sekarang papinya Reva harus bed rest.
Mama yakin banget ya pasti papinya Reva itu khawatir banget sama Reva.
Aduh, kasihan ya.
Besok mama mau ngeliat boleh gak, Boy?
Boleh, boleh mah.
Maksudnya Mondi ini apa sih?
Dia sendiri padahal yang bilang ke gue.
Kalau dia mau nitipin Raya ke gue.
Tapi dia sendiri gak bisa move on dari.

Ini udah saatnya gue bilang semua ke Raya.
Kalau selama ini gue gak bisa punya pacar.
Karena hati gue khusus buat lo, Raya.
Gue harus ungkapin semuanya sebelum semuanya terlambat.
Karena lagian Mondi sama Rey gak akan pernah bisa bersatu.
Mondi hanya bisa jadi kakak tiri Raya.
Gak akan pernah bisa bersatu.

Sudahlah, Boski.
Kita masih bisa aja Reva di jalanan.
Masih banyak kesempatan, Bos.
Kuntilanak lagi ganggu hidup gue terus.
Bisa gak sih?
Lo tuh gimana sih?
Kok gagal lu kalah sama anak kemarin sore yang gak bisa berantem.
Malu-maluin banget sih lo.
Lo jangan macam-macam sama gue ya.
Gue udah bilang gue mau duel sama Reva bukan gara-gara lo.
Lo nyuruh gue.
Itu karena emang gue mau duel sama Reva.
Gue bukan karyawan lo.
Enggak, gue lagi kesel aja.
Sorry, sorry, bukan itu maksud gue.
Lo banyak makan restoran Padang, lo beli otak tuh.
Gue juga kesel tau gak?
Masa gue mau ditampar sih?
Enggak lah ya.
Perawatannya lebih mahal sama tangan dia.
Tapi setelah gue pikir-pikir ya.
Kenapa juga gue harus marah marah sama lady gagal total itu?
Ya walaupun dia memang gagal total.
Tapi gak perlu gue harus marah-marah sama lady gagal total.
Siapa tahu aja gue masih butuh bantuan dia.
Kan anak buahnya tuh banyak ya.
Ya bukan anak buahnya yang preman.
Itu tukang parkir yang agak.
Enggak, bukan yang itu.
Yang lebih hebat, lebih keker.
Harus gue baik baikin tuh.
Ini menyangkut nama baik abang.
Kita ini semua nggak mau.
Kalau abang tuh diremehin sama yang lain.
Apalagi abang sebagai penguasa di parkiran itu.
Nanti musuh-musuh kita akan meremehkan abang.
Terus abis itu ambil lahan parkiran yang abang kuasain.
Soalnya lahan parkiran itu banyak yang pengen, Bang.
Sayang tau nggak?
Nganggap gue lemah dan.
Gue bakal kalah.
Bukan begitu sih, Bang.
Musuh kita nggak tahu siapa itu Boy.
Abang bakal jadi ketawa.
Mereka anggap si Boy itu anak sekolahan, Bang.
Jadi abang nantangin di jalan aja, Bang.
Jangan di TV.
Jadi musuh-musuh kita nggak ada yang tahu.
Betul gitu, Pak.
Waktu.
Kalian bener juga ya.
Tampang kalian boleh bengal.
Lumayan pinter juga.
Ini bikin malu kalau saya lawan anak kecil.
Reputasi gue hancur.
Tapi pertandingan ini nggak boleh dibatalkan.
Ada ide nggak?
Jangan ngomong aja.
Idenya apa nih sekarang?
Bagaimana kalau kita mencarikan
Musuh buat Boy, Bang.
Yang sepantaran dengan dia.
Jangan turun tangan lah, Bang.
Dia juara MMA.
Kalau gitu, Bang.
Mendingan kita cari kandidat lain, Bang.
Terus kita latih dia buat lawan Boy.
Kalau seandainya kalah.
Udah kita ajak tanding tertutup.
Boleh juga ya.
Dan gue juga.
Gue juga bakal ngelakuin apa.
Apa pun yang lo suruh.
halo kawan ketat